Dan kita ke informasi lainnya, Persib Bandung menjamu PSS Sleman dalam lanjutan Liga 1 di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Dan hingga jeda babak pertama, Persib Bandung unggul 2-0 atas PSS Sleman.
Pada pertandingan Persib versus PSS Sleman Minggu 5 Februari ini, penonton diperbolehkan menonton secara langsung di Stadion GBLA.
Pengamanan ketat pun dilakukan oleh petugas gabungan untuk menjamin kelancaran pertandingan.
Dan untuk mengetahui seperti apa hasil dari pertandingan Persib kontra PSS Sleman,
Sudah ada rekan kami produser lapangan CNN Indonesia Laisa Khoirinisa di Bandung, Jawa Barat.
Halo, selamat sore. Laisa, seperti apa jalannya pertandingan hari ini?
Sudah adakah skor final begitu antara Persib dan juga PSS Sleman?
Bra, memang pada hari Minggu 5 Februari ini pertandingan Persib melawan PSS Sleman berlangsung di Gelora Bandung Lautan Api atau GBLA.
Di mana memang hingga saat ini pertandingan masih berlangsung.
Tadi memang hingga jeda babak kedua ini, jeda babak pertama maksud saya ini, Persib Bandung masih unggul 2-0 dari lawannya PSS Sleman.
Dari gol Ciro Alves pada menit ke-27 dan juga menit ke-40.
Dan untuk pertandingan kali ini sendiri.
Memang Bram menjadi salah satu pertandingan di mana Persib Bandung bisa ditonton langsung begitu oleh para bobotoh.
Ataupun para penggemar Persib di wilayah Bandung dan sekitarnya.
Untuk pertandingan kali ini sendiri memang Panpel atau panitia pelaksana dari Persib ini sendiri telah menyediakan sekitar 20.000 tiket.
Untuk Bobotoh agar bisa menyaksikan langsung pertandingan Persib di GBLA ini sendiri.
Dan berdasarkan informasi yang kami dapatkan, 20.000 tiket tersebut sudah terjual.
Semuanya begitu terjual habis dalam waktu.
Beberapa jam saja.
Dan memang karena pertandingan pada hari ini juga bisa disaksikan langsung oleh penonton gitu.
Pengamanan pun di sekitar Gelora Bandung Lautan Api ini terhitung ketat begitu.
Ada 4 ring pengamanan yang dimulai dari petugas gabungan begitu.
Dari kepolisian, TNI, dan juga dinas-dinas terkait.
Di mana memang pengamanan ini sudah mulai dilakukan sejak dari jalan atau jalur menuju ke Stadion GBLA.
Hingga pintu masuk menuju ke Stadion GBLA ini sendiri.
Setidaknya memang untuk pada pertandingan kali ini ada 2.700 personil gabungan.
Yang disiagakan untuk menjaga keamanan pertandingan Persib melawan PSS Sleman ini sendiri, Bram.
Dan memang untuk pertandingan kali ini sendiri merupakan salah satu pertandingan yang cukup penting.
Begitu untuk Persib Bandung, karena jika mereka menang dalam pertandingan kali ini.
Maka mereka bisa mengambil begitu posisi.
Puncak klasemen Liga 1 dari Persija.
Di mana memang saat ini Persija Jakarta ini memang masih menjadi pemuncak klasemen di Liga 1 dengan 44 poin.
Sementara Persib Bandung ini berada di posisi ketiga dengan 42 poin.
Artinya memang jika pada hari ini Persib bisa memenangkan pertandingan melawan PSS Sleman ini sendiri,
Nantinya Persib jadi 45 poin dan bisa memuncaki klasemen sementara dari Liga 1 Indonesia ini sendiri.
Sehingga memang ada menurut pelatih.
dari persib bandung ini sendiri
Luis Milla, pertandingan hari ini merupakan salah satu pertandingan yang paling penting begitu untuk Persib Bandung.
Agar bisa menjadi pemuncak klasemen.
Selain itu juga memang jika kita lihat dalam Persib Bandung ini sendiri.
Saat ini memang tren pertandingan untuk Persib Bandung ini sih masih sangat positif.
Dalam 13 pertandingan sebelumnya ini Persib Bandung masih tidak terkalahkan.
Sehingga memang untuk hari ini jika mereka menang pun.
Mereka bisa memperpanjang begitu tren tanpa kekalahan mereka menjadi 14 pertandingan.
Tentunya ini merupakan salah satu hal yang
Dikejar begitu oleh tim Persib dan juga pelatih dari Persib ini sendiri, Bram.
Baik, ini menjadi laga penentuan begitu bagi Persib Bandung.
Dan kita akan tunggu skor final nanti di akhir.
Babak kedua dari Anda, Laisa Hairunisa, produser lapangan CNN Indonesia.
Telah melaporkan dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat kembali bertugas.